Geram dengan aksi pencurian yang kerap terjadi di wilayahnya.
Warga Sempu Gedang, Kota Serang, Banten.
Menggelar sayembara tangkap maling.
Beserta barang buktinya akan diberikan hadiah tunai 3 juta rupiah.
Ketua RT setempat mengatakan.
Pencurian di lingkungannya tidak hanya mengincar kendaraan bermotor.
Namun juga membobol barang di dalam rumah.
Peristiwa seperti ini diakui warga sudah berulang sejak Januari hingga Juli ini.
Meski sudah melapor ke polisi, pelaku belum juga tertangkap.
Seorang WNA dalam kondisi mabuk memacu kendaraan dengan kecepatan tinggi.
Lalu menghantam sepeda motor di Jalan Jenderal Sudirman.
Tanah Abang, Jakarta Pusat, Sabtu dini hari.
Kecelakaan itu menyebabkan pengendara sepeda motor yang berboncengan mengalami luka parah.
Kecelakaan diketahui bermula saat pengemudi minibus yang mengangkut 4 orang.
Terlihat adu kecepatan dengan pengendara mobil lain.
Dari arah Sudirman menuju Bundaran Hotel Indonesia.
Minibus yang mengambil jalur di sebelah kiri itu pun
Menghantam pengendara motor hingga dua orang yang menumpang terpental.
Sedangkan minibus tersangkut di trotoar.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.